Mila! Dia, lepaskan dia! Saya nggak akan segan-segan menghabisi kamu. Saya rela.
Kenapa ya perasaanku jadi nggak enak?
Ibu tidak boleh main hakim sendiri.
Semua masalah ini bisa diselesaikan dengan cara kekeluargaan.
Kekeluargaan seperti apa, Pak?
Bapak lihat sendiri kan?
Perempuan ini tidak bisa diajak baik-baik, apalagi secara kekeluargaan.
Ini buktinya, Pak.
Saya tidak membiarkan seorang pun menghina keluarga saya.
Kamu biang masalahnya.
Selama ini saya sudah menahan diri.
Saya sudah berusaha memahami perasaan anak saya.
Tapi saya nggak nyangka.
Kalian semua tega melakukan ini pada kami.
Pak, cukup, Pak. Sini.
Aduh.
Diangkat sih?
Saya nggak ada waktu lagi untuk bersabar.
Saya nggak akan melepaskan dia, anak.
Tapi mereka juga meneror saya. Ikut.
Dia nggak salah,
Pak, jangan, Pak.
Bapak nggak boleh ditahan, Pak.
Papa nggak salah, Pak.
Kalau sampai kamu menolong perempuan itu,
Sama saja kamu membunuh mama.
Saya nggak akan segan-segan menghabisi kamu.
Saya rela masuk penjara demi itu.
Kalau kamu nekat berhubungan dengan dia.
Bapak nggak akan pernah lagi menganggap kamu sebagai anak.
Jangan.

semua apa sebaik baik saja
kayaknya manusia harus berbaik
Semua pasti baik-baik.
Aja. Kak.
Kakak jangan ikut campur urusan aku ya.
Mila, jangan pernah kasar ya sama kakak kamu.
Kalian dengar semua ya.
Gak ada yang bisa memisahkan aku dan Julie.
Karena kita saling mencintai.

sekarang bawa masuk ke dalam
Karena keributan ini kamu sampai pingsan.
Ya Tuhan, berikanlah kekuatan dan kesembuhan untuk mata Juli.
Nggak mesti dibawa ke rumah sakit kan?

Dok.
Dokter senyum-senyum.
Ada apa, dok? Apa ada kabar baik?
Kedua mata Juli mengalami kemajuan.
Juli sudah bisa melihat.
Tadi dia juga bilang seperti itu, dok.
Tapi katanya matanya masih kabur pandangannya.
Sekarang kemajuannya jauh lebih baik.
Ya Tuhan.
Terima kasih, Dok.
Saya juga tidak menyangka kalau kesembuhannya jauh lebih cepat.
Mungkin ada perasaan bahagia yang membuat dia jadi lekas sembuh.
Terima kasih ya Tuhan.
Ini benar-benar mukjizat.
Aja.
Peduli.
ya terima kasih dok
saya sudah peribadi
Saya membunuh anak kurang ajar itu.
Sudah, Pak. Itu bisa Bapak jelaskan nanti di kantor.
Giana, jangan dikira persoalan kita selesai sampai di sini.
Saya nggak akan pernah tinggal diam.
Kamu sudah membunuh istri saya.
Kalian sudah bikin sengsara putri saya.
Saya akan menghancurkan keluarga kamu.
Kalau kakak kamu tuh nggak bawa polisi, kamu udah mati digebukin.
Tapi kalau sampai Pak Ahmad di penjara, kasihan Juli.
Dia tuh nggak punya siapa-siapa lagi.
Dia juga ngerayu kamu juga nggak mikirin perasaan kita kan?
Udah lah, Mil.
Pak Ahmad itu memang pantas untuk mendapatkan hukuman.
Dia udah mengancam keselamatan nyawa kamu.
Pak Ahmad itu jadi emosi karena kalian.
mama nggak habis berpikir
Kamu tuh udah digebukin sampai setengah mati masih juga belain mereka.
Bawa dia juga, Pak.
Salah saya apa, Dok?
Menyamar menjadi petugas medis adalah bersalah.
Dan itu melanggar hukum.
Pak Milo, ikut kami ke kantor sekarang.
Pak, tapi saya melakukan ini semua demi Juli, Pak.
Supaya dia selamat.